Bank Indonesia atau BI akan menutup seluruh kegiatan operasionalnya pada Rabu 17 April 2019 atau pada pemilu mendatang.
Penutupan operasional Bank Indonesia dilakukan seiring dengan keputusan Presiden terkait penetapan Hari Pemungutan Suara 2019 sebagai hari libur nasional.
Pihak Bank Indonesia menjelaskan penutupan operasional juga dilakukan untuk memberikan kesempatan kepada pihak terkait dan pegawainya untuk menggunakan hak pilihnya.
Kegiatan operasional BI akan kembali berjalan normal pada 18 April 2019.
Berdasarkan data Komisi Pemilihan Umum atau KPU, terdapat sekitar 192 juta orang yang memiliki hak untuk mengikuti pemungutan suara pada 17 April mendatang.
Dari jumlah tersebut sebanyak 190 juta orang atau merupakan pemilih di dalam negeri, sedangkan sekitar 2 juta orang yang merupakan pemilih di luar negeri.